Kapolri Jenderal Tito Karnavian meminta agar tidak ada mobilisasi massa pada acara pelantikan Presiden dan Wakil Presiden pada Minggu 20 Oktober mendatang.
Sementara Panglima TNI Marsekal TNI Hadi Tjahjanto menegaskan akan menurunkan 30.000 pasukan untuk pengamanan yang dimulai pada hari ini.
Usai memeriksa kesiapan pasukan pengamanan untuk pelantikan presiden di lapangan Monas.
Kapolri mengatakan masyarakat yang akan melakukan kegiatan penyampaian pendapat di tempat umum wajib untuk memberitahukan terlebih dahulu kepada pihak kepolisian.
Ia juga meminta masyarakat jangan salah kaprah tentang konsep berunjuk rasa sebebas-bebasnya karena ada batasan yang mengatur kegiatan penyampaian pendapat.
Itu tercantum dalam Undang-Undang Nomor 9 Tahun 1998 Pasal 6 yang mengatakan menyampaikan pendapat di depan umum tidak boleh mengganggu ketertiban umum.
Tidak boleh mengganggu hak.
Azazi orang lain, harus mengindahkan etika dan moral, serta harus menjaga persatuan dan kesatuan bangsa.
Penyampaian pendapat itu di muka umum tidak bersifat absolut.
Artinya saya ingin unjuk rasa sebebas-bebasnya saya melakukan.
Selama ini banyak yang salah kaprah.
Tolong baca betul undang-undang itu di pasal 6.
Yang ada lima yang tidak boleh. Satu, tidak boleh mengganggu ketertiban publik, ketertiban umum.
Yang kedua, tidak boleh mengganggu hak asasi orang lain.
Yang ketiga, harus sesuai dengan aturan undang-undang.
Yang keempat, harus mengindahkan etika dan moral.
Dan yang kelima, harus menjaga persatuan kesatuan bangsa.
Kalau ini dilanggar,
Ada pasal 15 yang mengatur bahwa.
Unjuk rasa yang melanggar pasal 6 itu dapat dibubarkan.
Kalau dalam pembubaran itu terjadi perlawanan.
Maka ada ancaman lain.
Dari pasal 211 KUHP sampai 218 KUHP.
Jadi misalnya dari petugas.
Minta agar saudara-saudara membubarkan diri.
Tiga kali diperingatkan tidak bubar.
itu sudah pelanggaran pasal dua ratus delapan belas kuhp
18 KUHP. Pengamanan pelantikan Presiden dan Wakil Presiden terpilih.
Termasuk tamu negara yang akan hadir.
Dan kami semua menyatakan bahwa.
Panglima TNI, Kapolri, Kepala Staf Angkatan Darat.
Kepala Staf Angkatan Laut.
Dan Kepala Staf Angkatan Udara yang diwakili oleh Wakaso.
Menyatakan siap untuk melaksanakan tugas.

Pengamanan mulai dilaksanakan hari ini.
Pasukan insert ke wilayah-wilayah sesuai dengan tanggung jawabnya.